Keistimewaan Yogyakarta tak luntur karena pandemi.
Protokol kesehatan hadir melengkapi setiap perjalanan mereka yang gemar berpetualang.
Menikmati keanggunan candi, menjajal cita rasa tradisional, dan mengenal jamu warisan leluhur menjadi atraksi wisata yang menarik.
Inilah cerita melawat seni mengecap rasa di Yogyakarta saat pandemi.
Kuliner adalah salah satu daya tarik Yogyakarta.
Beragam menu khas bercita rasa tradisional siap memanjakan.
Lidah para pecinta kuliner, termasuk di antaranya hidangan yang berasal dari berbagai daerah di provinsi ini.
Mencuci tangan dengan sabun sebelum menjajal wisata kuliner kini menjadi kebiasaan baru yang tak boleh dilewatkan saat pandemi.
Begitupun dengan masker, hanya boleh dilepaskan saat makan dan minum sesuai protokol kesehatan COVID-19.
Dalam bahasa Jawa, letek berarti kusam.
Meski identik dengan kotor, cita rasa penganan ini tak sekotor tampilannya.
Berbeda dengan olahan mie pada umumnya, mie letek menggunakan mie berbahan tepung tapioka dan gaplek.
Proses memasaknya pun mempunyai cara tersendiri.
Mie lethek itu mie yang
Peka sekali terhadap panas, terutama air panas.
Itu peka sekali.
Oleh karena itu, pertama-tama mie yang kering kita rendam dulu ke dalam air.
Air dingin ya, jangan air panas.
Kemudian kita tiriskan.
Masa perendaman itu sekitar setengah jam sampai 1 jam.
Nah, pada waktu kita membuat mie kuah atau mie rebus, seluruh bumbu, terus kemudian sayur segala macam yang sudah kita masak di dalam kuahnya itu.
Jangan sekali-kali masukkan mie.
Yang sudah kita tiris itu ke dalam kuah tersebut.
Cukup mie-nya itu ditaruh di piring, baru piring itu kita siram dengan kuah.
mie letek mulai muncul di daerah bantul sejak seribu sembilan ratus empat puluh an

Kini mudah dicari di Yogyakarta. Warung mie lethek yang berlokasi di Maguwoharjo, Kecamatan Depok, Sleman ini misalnya. Berdiri sejak 2014.

Antaranya mie lethek rebus dan goreng yang gurih, serta pelencing yang bercita rasa pedas manis.
Kelezatannya mampu memanjakan lidah penikmatnya meski dengan tampilan yang kusam.
saya kira warna itu tidak berpengaruh ya jadi tampilan itu tidak berpengaruh
Warna itu tidak berpengaruh ya, jadi tampilan itu tidak berpengaruh.
Kita ini makanan, jadi kita
Sehingga kalau justru karena letak itu kita penasaran.
Kenapa kok dinamai mie lethek? Karena penasaran.
Tapi setelah kita mencicipi, saya khususnya, itu rasanya memang benar-benar enak.
Dan kemudian teksturnya tuh mie-nya lembut.
Rahasia kelezatan olahan mie lethek ada pada paduan bumbunya.
Bawang putih dan kemiri menjadi sumber rasa gurih.
Dilengkapi suiran daging ayam kampung dan sayuran, seporsi mie letek dapat dinikmati dengan harga terjangkau Rp20.000.
Kandungan gizi di dalamnya layak diperhitungkan.
Kandungan tepung gaplek dalam mie ini memberikan banyak manfaat bagi tubuh.
Kandungan serat yang tinggi ini mampu mengurangi kadar kolesterol jahat dalam tubuh.
Kemudian menjaga kestabilan gula darah.
Sementara kandungan riboflavinnya ini mampu mengurangi risiko anemia.
Nah, menurut saya kuliner ini bisa disebut sebagai one stop treatment yang ringan di kantong.
Karena dengan harga murah, kita bisa mendapatkan serat dan karbohidrat dari mie.
Kemudian protein dari telur dan daging ayam, serta vitamin dari sayuran.
Selain mie ledek, gudeg juga menjadi kuliner yang kerap diburu wisatawan di Yogyakarta.
Restoran di Kecamatan Kasihan, Bantul ini adalah salah satu yang menyajikannya.
Gudeg yang satu ini tak menggunakan sayur nangka sebagai pelengkap.
Melainkan bunga muda dari pohon kelapa yang kerap disebut manggar.
Kelezatan gudeg ini bersumber dari bumbu rempah dan kuah kaldu ayam kampung yang digunakan dalam proses perebusan manggar.
Kalau manggar itu kalau yang mudah sekali nanti kecil sekali nanti rusak.
Yang cukup, yang agak tadi yang agak kenceng itu loh, agak apa? Gimana ya? Agak keras sedikit.
Nah, itu nanti. Nanti kalau sudah semua itu diungkep, jangan dibuka dulu.
Kalau sudah meh anu buka, baru dibolak-balik.
Paling satu jam paling.
Seporsi gudeg Manggar dijual dengan harga 23 hingga 53 ribu rupiah tergantung lauk pelengkap yang dipilih.
Keunikan tekstur bunga pohon kelapa ini menjadi daya tarik penganan khas Bantul ini.
Pertama uniknya ya, terus rasanya lebih legit, dan cara makan kok ada krius-kriusnya gitu.
Dan saya sendiri juga mengagumi.
Dengan adanya bunga dari kelapa manggar ini kok bisa jadi gudeg.
Ternyata ada uniknya dan saya rasa juga dengan makanan itu dengan ada lemak-lemaknya enak gitu.
Jadi dengan adanya lemak itu bisa mengakukan gurihnya.
Selain disajikan dengan nasi, gudeg Manggar juga lezat dinikmati dengan bubur.
Sayur daun singkong, krecek, telur, ayam, dan mangut lele semakin menambah kelezatannya.
Gudeg Mengkari ini telah ada sejak lebih dari 500 tahun lalu.
Bermula dari racikan Putri Pembayun, Putri Panembahan Senopati, pendiri sekaligus Sultan Mataram Islam pertama.
Nah, seiring berjalannya waktu, gudeg Manggar menyebar ke wilayah Bantul dan menjadi suguhan sehari-hari masyarakat di sana.
Nah, konon di Desa Mangiran ini kerap bermunculan bunga kelapa dan kemudian dimasak menjadi gudeg manggar.
Nah, bahkan di musim paceklik di zaman penjajahan,
Gudeg Manggar ini menjadi makanan penyelamat bagi masyarakat Bantul.
Beda dari nangka. Saya lebih suka teksturnya.
Keberadaan gudeg Manggar semakin menambah ragam kuliner gudeg di Yogyakarta.
Ayal, Yogyakarta kerap dijuluki sebagai kota gudeg.
mayat hidup keatiran sudah pada dan penyelamatan tidak berakhir

Selain kota gudeg, Yogyakarta juga dijuluki sebagai kota seni.
Saat pandemi, ada banyak cara untuk menjajal wisata seni di kota ini.
Termasuk di antaranya berlibur ala staycation di homestay.
Yang menawarkan suasana Jawa yang khas.
Sama dong.
ini liburan juga ya
Kan lagi pandemi gini bosen kan.
Belajar di rumah terus, jadi aku ajak ke sini.
Mau main-main, nanti berenang.
Terus mau kerajinan juga.
Tempat kerajinan.
Aku juga mau ke sana nanti.
Wah, pas banget. Aku sih.
2 hari di sini betah ya?
Kenapa milih tempat ini?
Karena kan ini suasananya Jogja banget kan.
Terus seru, aku mau sengaja mau ajakin anak-anak biar tahu aja.
Semoga betah ya.
Oke, kalau gitu saya mau sarapan dulu.
Bye, thank you.
Kelahiran Magelang yang akrab disapa Erika ini adalah seorang yang gemar berplesir.
Di tengah pandemi, berlibur bersama keluarga menjadi salah satu cara untuk mengajarkan ketiga anaknya.
Membiasakan diri dengan kebiasaan baru.
Homestay di Desa Bangunjiwo, Kasihan, Bantul ini menjadi pilihan berlibur.
Selain telah menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Homestay ini juga hanya menerima pesanan kamar secara daring.
Bu, maaf nih mau nanya, kan saya sekeluarga sama ajak anak kecil, kamar aman kan ya digunakan lagi pandemi gini?
Oh ya, kami tuh jadi sebelum tamu datang, kami semprot dulu dengan disinfeksi.
Jadi dengan benda-benda yang berhubungan langsung dengan pemakaian customer.
Kami semua dibersihkan dulu.
Untuk menghindari penyebaran virus corona ya.
Karena sekarang kita semua juga harus menjaga seperti itu.
Ada 6 kamar dengan harga 600.000 hingga 1 juta rupiah untuk menginap per malam yang tersedia di homestay ini.
selama tiga jam
selama tiga jam
Sesuai dengan namanya, setiap bangunan kamar didominasi kayu jati.
Nuansa tradisional Jawa pun terasa ketika berada di sini.
Ada nilai budaya yang bisa dipelajari oleh Erika ketika menikmati liburan di tempat ini.
tiga candi dengan tinggi sekitar delapan meter dan tiga jalan kaki yang berada di dalam kamar ini adalah tempat yang paling terbaik untuk menikmati liburan di tempat ini
ada di dalam kawasan homestay
Candi ini dibangun karena kecintaan sang pemilik homestay pada candi.
Jadi Bu, ada cerita menarik lainnya nggak sih tentang bangunan ini?
Jadi di sini tuh ada di dalam candi ada Linggayoni.
Lingoyoni artinya itu simbol perkawinan laki-laki dan perempuan.
Terus selain itu juga.
Semua kita mengacu ke pembangunan Candi Dieng.
Candi Hindu pertama yang ada di Jawa.
Lokasi homestay berada dekat dengan pusat kerajinan gerabah.
Kawasan Kasongan menjadi surga para pecinta benda seni.
Deretan toko penjual gerabah nyaris tak pernah sepi pengunjung.
Bahkan, wisatawan bisa menjajal wisata edukasi membuat gerabah di kawasan ini.
Seperti yang dilakukan oleh Erika dan keluarga.
Di masa pandemi COVID-19, salah satu pusat pelatihan gerabah di Kasongan ini.
Membatasi jumlah wisatawan dalam kegiatan tur belajar membuat kerajinan gerabah.
Pengelola juga memastikan kondisi tangan peserta tur dalam keadaan bersih.
Untuk dapat menjajal kegiatan belajar membuat gerabah.
Setiap pengunjung membayar biaya Rp100.000.
Akan lebih murah bila rombongan berjumlah lebih banyak.
Berbahan dasar tanah liat, proses pembuatan gerabah tidak mudah.
Kalau buatan gerabah ini yang paling harus diperhatikan itu harus.
Naruhnya di alat putar harus pas tengah.
Misalkan mau bikin vas harus di tengah-tengah dulu.
Harus center, nanti putarannya jangan terlalu cepat.
Dan yang penting kalau tanahnya nggak terlalu keras juga, airnya jangan terlalu banyak.
Kalau terlalu banyak nanti tanahnya semakin ke bawah lembek.
Selain melatih kreativitas si kecil, ada nilai ekonomi yang sangat penting dalam kegiatan ini.
Mengingat banyaknya perajin gerabah lokal yang masih setia memandu wisatawan dan membagikan ilmu kepada setiap pengunjung yang datang.
Ternyata membuat vas sederhana seperti ini memakan waktu yang cukup panjang.
Karena setelah vas ini jadi harus dijemur selama 5 hari dan dimasukkan ke tungku pembakaran selama 9 jam dengan suhu 600 derajat Celcius.
Aku suka banget wisata seperti ini karena selain mengedukasi anak-anakku, juga ikut menggerakkan perekonomian para pengrajin gerabah.
Karena harga vas bunga sederhana seperti ini 10.000 sampai 15.000, murah kan?
Selain gerabah, aneka karya seni para perajin di Kasongan juga menjadi daya tarik wisatawan.

Galeri seni di kawasan ini ada untuk memuaskan hasrat berbelanja mereka, termasuk Erika dan keluarga.
Tak perlu khawatir bila ingin menyentuh benda benda seni yang ada.
Pengelola menjamin kebersihannya sesuai protokol kesehatan.
Beragam kerajinan ada di sini, termasuk di antaranya patung-patung dari berbagai jenis bahan.
Yang termahal adalah patung babi terbang berwarna emas ini dibanderol Rp75 juta.
Terbuat lebih dari 100.000 paku dan beratnya itu 100 kg.
Proses pembuatannya adalah 4 bulan lamanya dan aku suka banget nih sama detail-detail pakunya itu sangat rapi.
Terus patung ini kenapa mempunyai sayap?
Karena sang seniman berpesan kalau mencapai cita-cita itu harus setinggi mungkin karena ini sangat berharga.
Makanya warnanya itu seperti emas.
Sebagai pusat kerajinan, Kasongan menjadi destinasi menarik bagi penggemar karya seni.
Ayo kita pulang.
Iya nih, saya ke sini karena ini hasil kerajinan seniman lokal ya di Kasongan.
Dan ini adalah tanda cinta kita terhadap.
Gimana liburan di Jogja?
Wah, seru banget nih anak-anak pada fun.
Karena aku memang sengaja milih ke tempat yang biar anak-anak tuh mengenal budaya Indonesia.
Tadi super seru karena tadi udah bikin gerabah, terus lihat-lihat kerajinan.
Makanya mereka puas banget.
Kalau di saat pandemi seperti ini ada tips nggak untuk masyarakat mungkin yang ingin berwisata ke Yogyakarta?
Oh, tips ada sih.
Kan Jogja ini punya banyak tempat wisata ya.
Tapi kita harus jadi wisatawan yang cerdas.
Jadi pinter-pinter pilih tempat yang sudah
Menerapkan protokol kesehatan pastinya.
Oke, saya mau nyari barang lagi ya.
Kalau gitu ya.
Sampai ketemu lagi. Sampai ketemu.
Salah satu kedai jamu legendaris ada di Pakualaman, Kota Yogyakarta.
Menjajal jamu tradisional yang kaya manfaat.
Cocok.
Presiden Joko Widodo saja rutin mengkonsumsi jamu.
Menjaga stamina dan meningkatkan daya tahan tubuh menjadi alasannya.
Minum, dan sudah saya minum. Saya rasa akan memberikan manfaat yang baik untuk kebugaran tubuh.
Ingin mencoba, ya dibuat sendiri.
Ingin belajar membuat jamu tradisional?
Desa Wisata Jamu Kiringan bisa Anda sambangi.
Seperti anak-anak ini misalnya.
Ditemani orang tua, mereka tengah asik melakukan kegiatan tur di kebun tanaman obat.
Mereka dapat mengenali aneka tanaman sekaligus khasiatnya.
Di antaranya keladi tikus.
Tanaman bernama latin Typhonium flagelliforme ini.
Bermanfaat untuk mencegah.
Risiko kanker.
Ada pula tanaman yodium yang getah batangnya dapat mengobati luka.
Kemudian tanaman pecut kuda.
Yang daunnya berkhasiat mengatasi radang tenggorokan, bahkan amandel.
Keberadaan tanaman obat dan tanaman bahan baku pembuatan jamu di desa wisata ini.
Dilestarikan oleh warga, bahkan hingga pekarangan rumah.
Yang dilakukan warga di sini adalah satu rumah paling enggak itu menanam 10 jenis tanaman.
Yang ada di polybag.
Di antaranya adalah jahe, ada kunir, ada empon-empon.
Dan harapan kami dengan tanaman itu.
Wisatawan yang datang ke sini bisa melihat dan itu menjadi stok buat kami.
Agar wisatawan tetap bisa melihat tanaman itu sendiri.
Selain mengenal jenis-jenis tanaman obat,
Desa wisata yang berlokasi di Dusun Kiringan, Kecamatan Jetis, Bantul ini.
Juga menyediakan paket wisata membuat jamu.
Biayanya Rp15.000 per orang.
Dikelola oleh para ibu yang tergabung dalam kelompok perempuan pengrajin jamu gendong di Kiringan.
Desa wisata ini menerapkan sejumlah protokol kesehatan untuk mencegah penularan virus COVID-19.
Corona saat pandemi. Nah, kalau di masa pandemi adakah yang berubah desa wisatanya seperti apa?
Ada semenjak pandemi.
Itu bulan Maret itu webnya ditutup.
Terus buka sekitar bulan September.
Itu aja pakai protokol kesehatan.
Itu pakai masker.
Terus pakai cuci tangan, pakai apa.
Dengan sabun, dengan air mengalir.
jadi kita bisa menggunakan protokol kesehatan
jadi kita bisa menggunakan protokol kesehatan

Dan yang pasti jaga jarak ya Bu.
Ya, jaga jarak.
Nah, ini bisa menjadi alternatif wisata keluarga.
Yang bisa mengedukasi anak anaknya supaya mereka juga tidak melupakan budaya bangsa.
Ya, protokol kesehatan berbasis cleanliness.
Cleanliness, Health, Safety, dan Environmental Sustainability atau CSHE.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Penting diterapkan di desa wisata.
Untuk meningkatkan kenyamanan saat berwisata.
Saya membawa anak saya untuk berwisata ke Kiringan itu.
Supaya anak saya itu tahu gimana caranya membuat jamu.
Terus apa?
Ini kan jamu kan.
Bisa untuk apa? Ini herbal itu untuk menjaga kesehatannya.
Di tengah pandemi ini kan kita harus pintar-pintar jaga kesehatan.
Supaya nggak gampang sakit itu dengan cara minum-minum ramuan yang herbal itu.
Terus saya tuh tidak merasa takut karena kan kita kan sudah melaksanakan.
Melaksanakan protokol kesehatan karena sudah cuci tangan, jaga jarak, terus pakai masker.
Dusun Kiringan juga dikenal sebagai kampung jamu.
Mayoritas penduduknya berprofesi sebagai pembuat dan penjual jamu keliling.
Bahkan di antaranya ada yang masih berjualan jamu dengan menggunakan sepeda.
Konsumsi jamu di dusun ini meningkat saat pandemi.
Minuman herbal kaya manfaat ini semakin diminati.
Mengolah jamu juga tak sembarangan.
Perlu cara yang tepat agar khasiat jamu yang dibuat tetap terjaga.
Nah, beberapa penelitian kami menunjukkan bahwa dengan pasteurisasi atau pemanasan yang mild.
Yang di bawah 100 derajat Celcius dengan waktu yang tidak terlalu lama.
Itu masih mempunyai komponen bioaktif yang efektif.
Tak lupa untuk selalu memastikan kebersihan proses penyajian jamu hingga peralatan yang digunakan.
Yogyakarta dengan segala keistimewaannya menawarkan banyak hal menarik.
Wisata kuliner legendaris yang laris manis.
Belajar dari para perajin lokal, hingga meramu jamu di daerah pelestarinya.
Akan menjadi cerita bagi mereka yang berwisata, melawat seni, mengecap rasa di Yogyakarta. Terima kasih.